Hari ini Pak Presiden memanggil.
Dalam konferensi pers yang disampaikan dari Istana Merdeka pada 26 Januari,
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin menegaskan.
Penyelenggaraan program 3T menjadi tanggung jawab Kementerian Kesehatan.
Untuk mengurangi laju penularan COVID-19 yang telah melewati 1 juta kasus.
Kami nanti di Kementerian Kesehatan akan bekerja sangat keras.
Untuk bisa memastikan bahwa program testing, program tracing,
Dan isolasi bagian terkena itu bisa segera kita lakukan.
Tujuannya hanya satu, mengurangi laju penularan.
Dengan ini kita bisa mengendalikan penyebaran dari pandemi ini.
Sejak pandemi mulai berlangsung pada Maret 2020.
Kapasitas testing di Indonesia baru bisa mencapai target.
Yang ditetapkan oleh Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Yakni 1.000 tes untuk setiap 1 juta penduduk.
Per minggu pada bulan Januari 2021 ini.
Pada periode 10 sampai 16 Januari,
Hingga 22 Januari, Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan.
Kementerian Kesehatan mencatat ada 612 laboratorium pemeriksaan COVID-19.
Ke depan, kapasitas testing akan ditingkatkan di daerah yang masuk zona merah.
Selain meningkatkan kapasitas testing,
Pemerintah juga tengah mempersiapkan alat screening.
Seperti Ginos sebagai upaya mempercepat proses testing.
Tentu ke depan tentu pemerataan testing itu menjadi penting.
Jadi testing secara mingguannya itu sudah memenuhi daripada standar WHO.
Dan tentu kita akan dorong di daerah-daerah yang merah.
Dan di daerah yang lain.
Sebagaimana yang menjadi standar WHO.
Kementerian Kesehatan telah menginstruksikan rumah sakit di zona merah.
Sedangkan untuk rumah sakit di zona kuning.
Dirjen Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Abdul Kadir menegaskan.
Hal ini bersifat sementara.
Sampai kondisi kritis bed occupancy rate dapat teratasi.
Yang kemungkinan nanti dalam waktu 1, 2, 3 minggu.
Atau mungkin satu bulan ke depan.
Akan terjadi penurunan.
Sudah terjadi fatigue.
Of the curve seperti itu.
Oleh karena itu memang kita anjurkan bahwa ini dilakukan dalam rangka menangani secara emergensi.
Kenaikan jumlah tempat tidur ini.
Oleh karena itu memang kita harapkan bahwa semua rumah sakit.
Sedapat mungkin mengantisipasi ini.
Demi untuk apa?
Ini untuk memberikan layanan yang terbaik buat masyarakat kita.
Selain meningkatkan kapasitas tempat tidur di rumah sakit.
Kementerian Kesehatan juga mempermudah proses perekrutan tenaga kesehatan.
Mengefektifkan alur rujukan.
Tengah mengembangkan aplikasi informasi ketersediaan tempat tidur pasien COVID-19.
Bahwa pemerintah sedang menyiapkan aplikasi sistem informasi rawat inap rumah sakit rujukan COVID-19.
Pemantau ketersediaan kamar tidur.
Untuk ICU dan isolasi yang dapat diakses oleh masyarakat.
Meski pemerintah sudah mengambil sejumlah langkah.
Untuk meningkatkan kemampuan 3T.
Wiku menegaskan solusi utama untuk mengatasi masalah di fasilitas kesehatan.
Adalah kesadaran untuk melakukan upaya preventif.
Dengan mematuhi protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.